Jenazah Ani Yudhoyono diterbangkan dari Singapura menuju landasan udara Halim Perdana.
Kusuma, Jakarta. Dengan iring-iringan mobil, jenazah Ani Yudhoyono dibawa dari kedutaan.
Besar Republik Indonesia di Singapura ke Paya Lebar Airbase Singapura pada Sabtu malam sekitar.
Pukul 8 waktu setempat. Awalnya jenazah Ani Yudhoyono akan dibawa ke tanah air pada Minggu.
Pagi, namun akhirnya diputuskan pemulangan jenazah dipercepat, yakni pada Sabtu malam.
Jenazah Ani Yudhoyono diterbangkan dengan pesawat Hercules milik TNI Angkatan Udara.
Dan terkait hal ini sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Diego Basro di Lanud
Halim Perdana Kusuma. Selamat malam.
Diego, bagaimana situasi di Lanud Halim Perdana Kusuma saat ini jelang penyambutan jenazah Ibu
Ani Yudhoyono. Oke, selamat malam Anissa. Sampai saat ini kami masih
Menunggu kehadiran dari jenazah almarhum Kristiani Herawati Yudhoyono yang merupakan istri dari
Presiden ke-6 Republik Indonesia Susilo Bambang Yudhoyono.
Persiapan telah dilakukan, sedang dilakukan oleh TNI Angkatan Udara sebagai penanggung jawab di
Pangkalan Udara Halim Perdana Kusuma, dan untuk menjelaskan lebih lanjut mengenai persiapan ini,
Saya sudah bersama dengan Kadispen TNI Angkatan Udara Fajar Adrianto. Pak Fajar, bisa dijelaskan
Sedikit mengenai persiapan pada malam hari ini. Baik, dari CNN, pemirsa CNN, saya ucapkan.
Selamat malam, kami di sini TNI Angkatan Udara di Lanud Halim Perdana Kusuma memang sedang melaksanakan.
Persiapan penyambutan atau penerimaan jenazah dari Ibu Ani Yudhoyono. Pesawat sudah berangkat.
Sekitar setengah jam yang lalu dari Paya Lebar, Singapura. Perjalanan sekitar 2 jam dan tadi.
Sudah dipastikan akan mendarat pukul 22 lewat 5 menit. Jadi proses di sini adalah proses.
Penerimaan jenazah di mana TNI Angkatan Udara membawa jenazah almarhumah dari
Singapura ke Indonesia, sampai di Indonesia atau tepatnya di Lanud Halim Perdana Kusuma ini.
Kemudian kita serahkan kepada petugas berikutnya, yaitu dari Garnisun.
Yang akan membawa jenazah menuju ke tempat persemayaman.
Jadi sebetulnya ini kombinasi yang baik antara Lanud dan Garnisun, koordinasi yang baik.
Prosesi upacaranya sederhana, hanya berlangsung mungkin 10 menit.
Karena ini hanya upacara penerimaan saja, secara militer ada penghormatan.
Kita memberikan penghormatan sebelum jenazah ini masuk ambulan.
Jadi secara garis besar pesawat ini diturunkan oleh pesawat.
Dari pesawat keluar kemudian dibawa, diberi penghormatan.
Diusung oleh prajurit-prajurit TNI dan Polri.
Masuk ke ambulan, kemudian dibawa ke tempat persemayaman.
Untuk upacara militer ini sendiri seperti apa nanti teknisnya, Pak Fajar? Bisa?
Ini upacaranya singkat ya, bukan upacara militer penuh.
Upacara militer penuh saat pemakaman besok.
Jadi sini hanya penghormatan dari kita begitu sampai di tanah air.
Di mana ada alih tugas dari TNI Angkatan Udara yang membawa, kemudian kita serahkan kepada garnisun.
Prosesnya adalah pesawat mendarat, kemudian shutdown engine depan base ops ini.
Kemudian dari pesawat ini semua turun.
Anggota keluarga, kerabat turun dari pesawat, kemudian jenazah.
Nah, jenazah ini diusung oleh prajurit-prajurit TNI dan Polri dan juga Paspampres.
Nah, diusung dengan langkah perlahan.
Langkah perlahan sudah ditutup dengan bendera merah putih.
Saat langkah perlahan menuju ambulan inilah para prajurit yang pasukan.
Yang sekitar ada 9 peleton atau 200 orang ini memberikan penghormatan.
Di samping prajurit juga ada para
Pejabat yang menerima.
Yang sudah confirm tadi berdasarkan info dari Komandan Lanud Halim Perdana Kusuma adalah
Panglima TNI dengan Kepala Staf Angkatan dan juga Kapolri, serta ada beberapa menteri.
Nah, ini yang akan memberikan penghormatan.
Jadi upacara langkah perlahan, kemudian kita berikan penghormatan militer.
Sampai masuk ambulan, masukkan ambulan, kemudian jenazah dibawa ke tempat persemayaman.
Itu saja, singkat saja.
Ya, demikian Reinhard penjelasan dari Kadispen TNI Angkatan Udara Marskal Pertama Fajar Adrianto.
Kembali ke Anda, Reinhardt.
Produser lapangan CNN Indonesia dari Lanud Halim Perdana Kusuma.
Dan kini kita langsung bergeser ke Cikeas Bogor.
Di mana sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Nur Aspasya di sana.
Selamat malam, Sisi.
Jika tadi di Lanud Halim Perdana Kusuma sepertinya sudah siap untuk menyambut.
Jenazah Ani Yudhoyono. Bagaimana suasana di rumah duka saat ini?
Ya, selamat malam Anissa.
Kondisi yang kami pantau dari rumah duka di kawasan Puri Cikeas ini sendiri.
Sudah banyak mulai tamu yang berdatangan.
Tadi terakhir informasi yang kami dapatkan sekitar pukul 21.
Presiden Republik Indonesia Joko Widodo juga akan tiba di kediaman Susilo Bambang Yudhoyono di kawasan Bogor ini.
Dan untuk dari RI 2 sendiri.
Nanti juga akan hadir Ibu Mufidah Kala.
Yang juga hadir untuk kemudian memberikan kemudian kabar duka dan belasungkawanya kepada rumah dukanya Ani Yudhoyono ini sendiri.
Dan tadi berdasarkan pemantauan kami sudah mulai banyak ada tamu.
Baik itu keluarga, sahabat, keluarga inti yang kemudian berdatangan di kediaman ini.
Dan juga tadi juga sudah mulai ada tahlilan atau pengajian yang dipimpin langsung oleh Ketua DPD Demokrat Rahway Ramli.
Yang berdampingi oleh ada puluhan santri juga yang kemudian hadir di dalam dan melakukan pengajian.
Dan nanti rencananya jenazah sendiri akan tiba langsung dibawa ke ruang utama di kediaman dari Susilo Bambang Yudhoyono.
Dan besok pagi rencananya pukul 5 pagi baru dibawa ke pendopo.
Di mana setelah dibawa ke pendopo rencananya baru akan ada dibuka akses untuk masyarakat umum untuk mendoakan.
Dan kemudian memberikan turut berbelasungkawa kepada almarhumah Ani Yudhoyono maksud saya.
Dan kalau bisa diperhatikan sendiri, pengamanan sendiri.
Di kawasan Puri Cikeas ini sudah cukup mulai ketat sekali, Anissa.
Tadi sudah banyak kepolisian dari Polda Jabar yang turut hadir dan juga mengamankan kawasan ini.
Dari Kapolda mengatakan memastikan ada pengamanan yang maksimal untuk kawasan Puri Cikeas ini.
Adapun jalur lalu lintas jika tadi dari jalan utama menuju Puri Cikeas ini saja.
Sudah banyak ada pengamanan dari aparat, dan kalau untuk menuju rumah duka.
Hanya ada one way begitu untuk hanya menuju rumah duka.
Namun jika untuk kembali berlawanan dengan rumah duka.
Dipastikan pintu yang dibuka ini adalah di ujung dari rumah duka itu sendiri.
Sehingga tidak ada two way yang biasanya secara umum memang dilewati oleh masyarakat.
Ataupun tetangga dari keluarga Susilo Bambang Yudhoyono.
Kalau bisa dilihat tadi Anissa, dari sejak siang.
Tadi lokasi yang tempat kami memantau saat ini.
Belum banyak karangan bunga yang datang baik itu dari kerabat.
Ataupun keluarga dan juga sahabat.
Tapi saat ini saja di sepanjang jalan ini sudah banyak karangan bunga yang datang.
Dan memberikan rasa turut.
Sungkawanya. Adapun informasi yang kami himpun hingga saat ini,
Selain keluarga dan petinggi Demokrat, belum ada pejabat-pejabat yang lebih datang.
Selain tadi pemantauan kami ada Wali Kota Bogor.
Yang juga merupakan mantan kader dari Partai PAN, Bima Arya.
Dan juga dari PKS Ustadz Salim Assegaf.
Yang tadi sudah hadir dan merapat ke kediaman Susilo Bambang Yudhoyono.
Tidak banyak statement atau pernyataan selain kemudian mereka memberikan kesan.
Atau pesan mereka terhadap sosok Ani Yudhoyono.
Yang di mata mereka merupakan sosok yang baik.
Dan sosok yang sangat ramah.
Di mata para kalangan politisi ataupun para pejabat lembaga negara.
Baik, terima kasih Nur Aspasia atas laporan langsung Anda dari Cikeas, Jawa Barat.